Sementara itu, tim penasihat hukum terdakwa Putri Candrawathi juga mengaku menemukan 11 asumsi jaksa dalam repliknya.
Di antaranya seperti tidak adanya kejadian kekerasan seksual di Magelang.
Serta Putri sengaja berganti pakaian seksi usai peristiwa penembakan di Duren 3.
Kuasa hukum Putri Candrawathi, Febri Diansyah mengatakan terkait kekerasan seksual kliennya.
Didukung empat jenis alat bukti yang berkesesuaian.
Untuk meyakinkan majelis hakim, Febri juga mengatakan isi replik jaksa dinilai sebagai asumsi.
Yang hanya berdasar pada keterangan Richard Eliezer yang berdiri sendiri.
Penasihat hukum istri Sambo ini juga menilai tim jaksa bersikap diskriminatif dan seksisme terhadap perempuan.
Terkait pakaian terdakwa yang disebut tidak pantas dan disebut sebagian dari skenario.
Kami menemukan setidaknya terdapat 11.
Asumsi yang digunakan oleh penuntut umum dalam membangun tuntutan hingga replik, di antaranya sebagai berikut.
A. Asumsi penuntut umum yang menyatakan bahwa kekerasan seksual tidak terjadi pada terdakwa.
Meskipun fakta di persidangan mengungkapkan terdakwa benar-benar mengalami kekerasan seksual.
Dan hal tersebut didukung dengan empat jenis alat bukti yang terungkap di muka persidangan.
Dan bersesuaian satu dengan lainnya.
B. Asumsi penuntut umum yang hanya didasarkan pada penggalan satu keterangan saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Yang berdiri sendiri dan tidak bersesuaian dengan alat bukti sah lainnya.
C. Asumsi penuntut umum yang menyatakan bahwa penasihat hukum ikut berkontribusi mempertahankan kebohongan yang dibangun.
Oleh terdakwa.
Faktanya, tidak ada satupun alat bukti yang mendukung asumsi tersebut.
D. Asumsi penuntut umum yang menyatakan telah menggunakan semua alat bukti yang dikemukakan di persidangan dengan konsisten dan tidak berubah.
Hal ini tidak sesuai dengan fakta yang muncul di proses persidangan.
E. Asumsi penuntut umum yang menyatakan keterangan saksi Ricky Rizal Wibowo dan saksi Kuat.
Ma'ruf tidak dapat diakui kebenarannya karena mengandung ketidakjujuran.
Faktanya, tidak ada satupun alat bukti yang mendukung asumsi tersebut.
Dan dalam bagian lain, penuntut umum justru masih menggunakan keterangan dua saksi tersebut.